Mau apa kalian datang ke rumah saya?
Aku pengen tahu.
Apa yang sebenarnya terjadi.
Ini buku yang gue cari.
Siapa tahu aku menemukan petunjuk.

Harus memecat Mbok Nah.
Supaya rahasia ini aman bersamaku.
Ini kan pembantu mama dulu.
Mbok Na tahu?
Rahasia tentang mama.
Anak Ibu Farah yang dulu.
Mbok urus pas masih kecil.
Masih ingat nggak?
Mbok Nah masih ingat?
Bibo pengen ketemu, boleh nggak?
Simbok juga kangen.
Simbo juga pengen lihat.
Pasti ganteng banget.
Kapan kita bisa ketemu?
Mbok Na kan tiap hari ada di rumah.
Kasih tahu aja kalau mau datang ya.
Kalau gitu saya jalan sekarang ya.
Waalaikumsalam.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kamu ngapain ada di kamar mama?
Tapi mama nggak ada.
Nggak jadi, mah.
Yaudah kalau gitu Bimo jalan dulu, Maya. Soalnya tadi ada janji sama teman.
Aku gak boleh biarin Bimo ketemu sama Mbok Nah.
Kalau enggak, semuanya akan terbongkar.
Eh, lo yakin di rumahnya?
Gue sih yakin.
Yaudah, yuk kita ketok aja.
Mau apa kalian datang ke rumah saya?
Ih, ini bocah kenapa sih?
Tujuan saya ke sini.
Untuk bertunangan sama Meka.
Anak yang baik.
Kenapa tiba-tiba Randy ingin bertunangan sama
Kamu mau nerima?
Kamu menolak, kamu gak nerima.
Kayaknya aku nggak bakal sanggup untuk terima.
Menerima kenyataan kalau misalnya kamu nolak.
Jadi aku rasa.
Aku akan pergi ke luar negeri.
Kita nggak akan pernah ketemu lagi.
Jangan pergi, Randy.
Aku harus bahagia melihat mereka bahagia. Aku.
Gak boleh cemburu karena.
Adalah kakak aku. Bimo, kemarin.
Datang berdua ke tempat ini.
Sekarang kita datang dengan pasangan kita.
Semoga aja kau bisa move on dan gak mikirin aku lagi.
Aku pakein kalungnya.
Kayaknya di rumah lagi nggak ada orang ya?
Gimana kalau misalnya kita ke rumah Om Bram aja?
Sekalian aku anterin kamu pulang.
Sebenarnya gue ke sini niatnya pengen ketemu Tante Farah.
Cuma kayaknya dia nggak di rumah.
Karena gue ketemu lo, gue samain ke lo aja.
Gue sama Meka setuju mau bawa hubungan kita ke jenjang lebih serius.